sampai jumpa di video selanjutnya
Nyaman ya waktu Arman ngebela aku tadi. Kata-kata Arman bikin aku jadi ngerasa tenang banget dan terlindungi. Aku gak pernah lihat Arman sampai bereaksi.
Tadi. Apa jangan-jangan Arman suka sama Amira?
Dan Pak Wisnu itu, sebetulnya dia atau bukan ya orang yang udah menyekap aku.
Kalau memang iya, apa alasannya?
Tapi kalau begitu, berarti kan dia benci sekali sama Papa.
Gara-gara kebodohanku, aku malah harus bertikai dengan anakku sendiri.
Semua ini gara-gara dia juga nih.
Sekarang aku baru sadar, kenapa sikap Mas Wisnu ke Amira seperti itu ya?
Mas Wisnu kelihatannya betul-betul tidak menyukai Amira.
Lain sekali terhadap Zahira.
Padahal kan Mas Wisnu benci sekali dengan Prabu Wijaya.
Apa ada sesuatu yang gak aku ketahui?
Nggak usah pegang-pegang ah. Kenapa?
Orang ini nggak boleh sampai lihat Amira.
Amira, kamu dengerin aku sebentar.
kamu bahaya kayak gini ah
Lepasin aku, Rizky. Aku harus kejar ayah aku.
Lepas, lepas.
Leni, Leni berhenti, Leni. Leni berhenti.
Anak perempuan itu ingin menemui kita, Rani.
Iya, Mas, tapi ada meeting yang penting sekali.
Aku nggak bisa tinggalin dan aku nggak bisa nungguin gadis itu.
Kenapa anak itu mengejar kita begitu nekat?
Pasti ada sesuatu.
Mas, dia tuh cuma mau pinjam uang saya.
Saya juga heran kenapa dia sampai senekat itu.
Kamu yakin dengan alasan itu?
Ya iyalah, Mas. Mau apa lagi kalau nggak dia?
Ayo naik. Rizky, aku harus kejar ayahku.
Kamu mau kejar mereka apa enggak?
Kamu sadar nggak sih?
Apa yang kamu lakuin itu bahaya.
Mau aku mati sampai 10 kali pun aku nggak peduli.
Aku cuma pengen ngeliat papa kamu dan aku buktiin papa kamu tuh ayah aku tuh bukan.
Amira, udahlah Amira.
Kita udah keliling ke mana-mana.
Mau nyari mana lagi?
Pokoknya hari ini juga kita harus ketemu sama papa kamu.
Mendingan sekarang kamu pulang.
Aku antar yuk.
Rizky, itu mama kamu sama ayah aku, Rizky.
Eh, Amira, kalau bukan gimana?
Kalau itu iya gimana?
Kalau itu satu-satunya kesempatan aku buat ketemu sama ayah aku gimana?
Lepasin aku, Rizky.
Bentar ya, Bu.
Pak, ruang VIP-nya sedang dibersihkan.
Tolong kalau bisa dipercepat ya.
Kalaupun Amira mengejarku sampai sini.
Dia nggak bakalan nekat masuk ke dalam.
Mbak ini mau ke mana ya, Mbak ya?
Sebentar aja, Pak. Saya mau cari orang di dalam.
Yang namanya Bularas ini masuk ke dalam kan, Pak?
Saya cuma pengen ketemu sama dia, Pak.
Sebentar aja ya, Pak.
Sebaiknya Mbak tunggu tamunya sampai selesai makan, Mbak ya.
Silakan Mbak tunggu di luar.
Kita harus ke rumah sakit. Enggak, Pak. Pak, sebentar, Pak. Saya harus cari ayah saya sebentar.
Nggak bisa, Mbak. Kita harus keluar, Mbak. Ayah! Mbak, kita

Amira, kita keluar ya.
Aku harus ketemu.

Di sini ya.
Amira, please, ya. Nanti

Dia nggak bisa di sini, Mas. Dia.